Inilah salah satu masakan yang disiapkan siswa SMK Negeri 9 Bandung dalam kegiatan Rantang Siswa.
Aneka sayuran ditambah ayam bakar kecap, sambal dan kerupuk serta buah-buahan menjadi satu paket nasi dan siap dibagikan.
Para siswa memasak bersama di sekolah kemudian menyusun dan membungkusnya.
Tahun ini Kepala Dinas Pendidikan meminta siswa agar memasak makanan yang bergizi dan tanpa menggunakan minyak goreng.
Menjelang maghrib, paket nasi lengkap tersebut dibawa dan dibagikan kepada sejumlah warga di lingkungan sekolah.
Pengendara dan penumpang umum untuk berbuka puasa.
Kegiatan ini digelar oleh sejumlah sekolah di Jawa Barat.
Puncak kegiatan rantang siswa akan digelar pada Sabtu 23 April.
Pihak sekolah memperkirakan target 1.200.000 paket rantang siswa akan tercapai tahun ini.
Akan kita bagikan kepada masyarakat.
Miskin, panti jompo, lansia, dan juga orang-orang di jalanan secara serempak.
Penyebaran informasi untuk mengabarkan tentang budaya baik ke beberapa medsos, termasuk juga hashtag di Instagramnya masing-masing.
Di Tangerang Selatan, Banten, sebuah komunitas sepeda memberi santunan kepada anak-anak yatim piatu akhir pekan lalu.
Mereka terlebih dahulu melakukan riding di kawasan Ciubik BSD City menuju kampung sepeda.
Setelah mencapai finish, paket bantuan berupa makanan dan santunan uang langsung dibagikan kepada sekitar 80 anak yatim piatu dari sebuah yayasan.

Akan mengadakan event-event baik di luar kota, terus kemudian mempromosikan juga budaya-budaya kita di Indonesia yang sangat indah.
Dan juga tidak ketinggalan tetap dengan kegiatan-kegiatan sosialnya.
Dalam kegiatan ini, komunitas ini juga sekaligus meluncurkan komunitas sepeda Indonesia Mountain Cycle.
Yang bertujuan menjadi wadah dan tempat berkumpul para sepeda Axel Moulton yang berada di seluruh Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.